Pakai kemeja ini. Gimana? Kalau emang cuma pengen makan siang, ya udah, aku tunggu di mobil.
Tapi aku cuma mau bilang.
Kamu perempuan yang sama seperti aku temui pertama kali dulu.
Aku nggak pernah bisa lupakan sampai kapan pun.
Ini dia senjata yang paling aku tunggu-tunggu untuk menghancurkan perkawinan kalian.
Maha Padamu.
Iya, maaf.
Gue tahu kita nggak mungkin. Hmm.
Aku makan siang.
Sama dia. Kamu Jess, tolong bedain, ini kantor. Dan aku
Punya dua pilihan. Terima atau nggak usah terima.
Tapi aku masih bisa minta pelukan, kan?
Have fun. Oke. Kasih ya. Iya, sama-sama. Sayang.
Yuk, makan siang.
Kok malah ngeliatin kemeja aku?
Jelek ya kemejanya?
Enggak, Mas. Aku suka kok dengan kemeja Mas.
Gak enak aja kalau sampai staff.
Bukan begitu, Mas.
Gak ada yang berani ngetawain aku.
Dan yang kedua,
Aku udah berusaha baik ya.
Sama kamu dengan ngajakin kamu makan siang.
Udah itu aja.
Perlakukan aku seperti orang bodoh ya?
Ya ampun, yang itu.
Ya ampun, aku nggak sengaja.
Sumpah nggak sengaja.
Kasih aku alasan yang masuk di akal deh.
Aku kangen sama kamu.
Dan aku nggak mau kehilangan kamu, Rick.
Meskipun kita cuma bisa ketemu.
Makan siang aja.
Aku tahu kenapa kamu ke sini.
Gimana kalau aku kasih tantangan?
Tapi kamu pakai kemeja ini.
Kalau emang cuma pengen makan siang, ya udah.
tunggu di mobil
Ibu, Bu, bangun, Bu.
Kasih tau Riko kalau istrinya pingsan.
Ya, Pak ya? Aduh. Brenda, Papa mau tanya.
Di rutan, kamu itu bergaulnya sama siapa? Hah? Otak kamu itu ketinggalan di sana, iya.
Papa nih apa-apaan sih? Brenda nanya apa, Papa jawabnya apa?
Yang harus kamu cari itu si Rizky, bukan Riko.
Ini situasi yang sangat menguntungkan. Paham?
Gila, Papa benar-benar hebat, Pak.
Kamu yang bodoh. Udah, sekarang kamu cari itu Rizky.
Mano pingsan di ruangannya, Res.
Kamu ngapain di sini, Ras?
Kamu diri ya.
Untung Brenda cepet ngeliat kamu dan dia bilang sama aku.
Enggak, it's okay, nggak apa-apa.
Aku tadi mau duduk gitu terus kepleset kepalanya ke.
Aku harus cerita apa lagi, Ras?
Itu emang kenyataannya.
Kamu jangan suka fitnahin orang, Ras.
Itu nggak baik.
sampai jumpa lagi